Tapi aku gak mungkin berbahagia di atas luka anakku.
Saat ini, dalam hidupku El adalah segalanya.
Kebahagiaan El jauh lebih penting dari kebahagiaanku sendiri.
lalu aku akan mencoba untuk melahirkan diriku
Gak ada.

Dan mulai
Sekarang.
Gue mau balik bisa gak?
Makasih udah buang waktu gue. Misi. Eh.
Apa?
Ini belum selesai.
Selesai. Hei.
Apaan sih ini?
Maksa banget dari tadi, kayak lo tau gak, gak ada bedanya.
Ini nona bikin beta kepala paling pusing sekali.
Rasa-rasa beta mau kasih pelajaran.
Kalau lu mau kasih pelajaran ke Michelle,
Ale mau bela dia.
Sampe ale mo lawan beta?
Sahabat Ale sendiri.
Oh, bukan gitu.
Gue udah bilang kan sama lo.
Gak ada yang namanya nyakitin cewek.
Beta tambah yakin.
Kalau ale dengan nona itu sudah jadian.
Kalau begini caranya.
Berarti kamu orang berdua sudah melanggar kedaulatan negara IPS.
Beta tidak akan segan-segan memutuskan hubungan persahabatan beta dengan Ale.
Yang penting jangan sampai lu fitnah gue.
Semenjak ale dekat sama itu nona.
Ale jarang kumpul sama kita semua.
Dan satu lagi.
Ale itu sekarang banyak simpan rahasia dari kita semua.
Makanya kita semua itu curiga.
Bentar, bentar, bentar, bentar.
Bentar, ini lucu banget tau gak?
Posesif tuh cuma ada antar pacar gitu.
Ada antar temen ya malah.
Lebih parah gitu.
Lu pergi aja deh.
gue yang pergi
Rere di sana.
Gak usah di sini.
Buang-buang waktu gue aja sih kalian.
Ini belum selesai.
Ya, terus kenapa?
Kamu tiba-tiba minta kita putus.
Memang keadaannya nggak memungkinkan kita.
Untuk bersama lagi, Mas.
Kamu baik banget buat aku.
Siapa pun yang menjadi istri kamu.
Aku yakin dia perempuan yang sangat beruntung.
Tapi itu bukan aku.
Aku benar-benar bahagia dan mencintai kamu, Mas.
Tapi aku gak mungkin berbahagia di atas luka anakku.
el ada yang mencintai
Dalam hidupku, El adalah segalanya.
Kebahagiaan El jauh lebih penting dari kebahagiaanku sendiri.
Kenapa ale tidak mau pergi?
Jalan terbuka lebar buat Nona.
Ini sekolah punya bokap nyokap lo?
Sehari gak ketemu Rifki aja udah kayak kebakaran jenggot, tau gak?
Nuduh gue yang aneh-aneh lagi.
Lu gue kasih tau ya, lu kalau jadi orang, lu punya teman kayak Rifki.
Santai aja. Ngerti gak sih? Gak usah berlebihan.
Udah ya, gak usah ada ribut-ribut lagi, oke?
Dia ini sudah injak-injak beta punya harga diri, kawan.
Apa sih?
Hah? Gue cuma bilang ke lo, temenan boleh tapi posesif jangan.
Eh, ale bisa diam tidak?
Udah, Div, Div. Udah, oke?
Udah, lo ke kelas aja.
Beta kaka kelas berarti ale juga ikut toh?
Posesifnya mulai deh. Cuman ke kelas, gak pindah negara.
Udah, lu juga bisa diem gak?
Ale bisa diam tidak?
Jaga itu mulut.
Kenapa? Lu diam ya, udah.
Gara-gara nih anak IPS.
Yuk, yuk, yuk.
Ada apa nih, ha?
Santai aja, kenapa sih?
Apa?
Tenang, tenang, tenang.
Sel, mereka ngapain kamu?
Gak ada apa-apa, gue gak kenapa-napa kok.
Kenapa sih? Hah?
Eh, gue jadi lu sih malu dibentak-bentak cewek.
Udah, ngapain di sini? Cabut aja.
Meskipun gue gak ada urusan di sini, gue akan biarin.
Ada orang yang bentak-bentak Michelle.
Gue perhatiin, lo tuh gak ada gunanya di sini.
Lo gak bisa jenakin temen lo.
Udah.
Kehadiran lo di sini bukan bikin kita tenang.
Malah memperkeruh suasana.
Jadi saran gue nih buat lo.
Cabutlah ke kelas.
Ki.
Lo tuh cuma bawa masalah buat Michelle.
Lo takut Michelle lebih milih gue daripada lo?
Oh, lu mau gue pergi?
Oke, lo juga bawa dia pergi ya.
Woi, kamu orang stop menghina ya.
Asli, ini pasti anak IPA nyari masalah mulu nih.
Dasar anak IPA.
Selalu aja cari masalah.
Kalau berani, sini.
Satu lawan satu.
Ada apa nih ya?
Bisa mundur gak lo, ha?
Lu yang mundur.
Lo semua tuh udah saing banget ya. Asli. Woi.
Gak gini caranya.
Tapi ini.
Hidup!
Ada yang jatuh nggak di sini, Pak? Pak Togar.